Pemerintah akan mengeluarkan terobosan-terobosan untuk menjaga dan juga meningkatkan pertumbuhan ekonomi di tahun 2023 pasca dicabutnya status PPKM. Minta nanti Menteri.
Fungsi berpikirnya mungkin jadi terganggu.
Ada proses pengiriman yang tadi saya katakan di packing dulu.
Ya, ini masih proses, masih berjalan, masih kami kembangkan.
Yang menerima hasil putusan MK. Saya kira kita semua mendengarnya.
Sekretaris Jenderal Hasto Kristiyanto menegaskan bahwa keputusan terkait capres merupakan kewenangan dari Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri.
Mas Kunto Adi tadi bahwa kenapa dari awal itu Komisi 2, Komisi
Dan WHO sendiri sebenarnya juga sudah menyiapkan ya kriteria untuk mengantisipasi kalau kemudian penularan virus hepatitis ini pada usia dewasa.
Apakah ini juga dipengaruhi oleh kultur dari masyarakat Yogyakarta sendiri juga, Pak?
Dawet ini terletak pada bahan-bahan yang digunakan dalam kondisi segar, alami, dan
Pada saat saya menyatakan saya.
Sekian berita SBS Audio program Bahasa Indonesia yang disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Jadi bisa dibayangkan berapa keuntungan yang mengalir ke kantong agensi detektif swasta ini.
Terutama dengan adanya pemilu yang terakhir kita sudah saksikan.
Dan beras SPHP inilah yang akan kami jual sesuai dengan HET.
Apalagi dengan hasilnya yang tidak jauh berbeda.
Siapa sih yang nggak suka kuliner dingin dan menyegarkan? Apalagi di tengah siang bolong yang
Agar lebih terang, tentunya kan tidak hanya satu alat bukti saja.
Tetap menjaga anak menghadap ke belakang meskipun sudah melewati usia 6 bulan.
Manu memulai Pertanian untuk Kemajuan ini.
Lalu ada bodycam yang dipasang di badan personel polisi.
Apakah tadi di dalam ini dijelaskan, diberikan oleh orang yang bernama Dito?
Layanan layanan kesehatan kita tentu mengalami kewalahan menangani situasi ini gitu, Pak.
Sekarang tiba saatnya untuk kami warga umum bisa masuk ke dalam.
Dari pengakuan MR, polisi menjelaskan di hari pembunuhan pada Agustus 2021, MR diminta Yosep menemaninya datang ke kediaman korban.
Kemudian bisa diikuti satu persatu apa yang terjadi.
Agensi detektif swasta yang satu ini lebih berfokus menangani klien yang memiliki
Tetapi sanksi ini juga tidak ujuk ujuk seperti itu.
Jika ulasannya buruk, Anda harus pikir dua kali untuk menyambanginya.
Lalu mengapa Pak tidak terjadi pemerataan di Yogyakarta dan cukup lama Pak pemerataannya terjadi?
Makanya saya selalu berpesan itu jangan pernah minder.
Bila ditemukan jentik nyamuk, biasanya saya akan membuang langsung air jentiknya itu dan memberikan peringatan kepada yang punya rumah.
Nah, konten dari non China itu diperkirakan hanya China akan di China.
Nah, kita berkeinginan bahwa penurunan kasus ini memang benar-benar signifikan.
Mau merem takut kena tangan martilnya.
Pada grafik sistem kewaspadaan dini dan respon.
Penyakit Kawasaki biasanya menyerang anak berusia di bawah 5 tahun.
Dan kini tinggal menunggu persidangan panca.
Yuda, bahwa kondisi ekonomi usaha kecil ini pasti belum pulih sepenuhnya. Yang ketiga, tentunya dengan kondisi ekonomi yang belum pulih,
Prenatal yoga disarankan dilakukan oleh ibu hamil dengan usia kandungan di atas 12 minggu.
Apakah ini memang bisa diterapkan di semua daerah atau seperti apa ini, Pak?
Akhirnya orang saya sih yang ngasih makan setiap hari.
Jalurnya juga kalau mau ditelusuri itu tidak terlalu sulit ya untuk mencari siapa importirnya dan sebagainya.
Itu indeks pembangunan desanya.
Sedangkan sejadah dari kain tenun dihargai Rp300.000.
Tapi apa yang harus diperhatikan kalau orang kita, orang Indonesia, pengen tampil bak selebritas Korea Selatan kalau dari Tiffany sendiri?
Singapura menerapkan kebijakan terbaru terkait perjalanan wisatawan asing.
Yang pertama adalah kondisi dari neraca pembayaran kita ya, yang terkoreksi negatif ya.
Kendalanya sehingga patut untuk ditingkatkan lagi ini?
Faktor keamanan lokasi juga penting dipertimbangkan saat memilih destinasi berlibur.
Olahraga ini dapat membantu mengatasi nyeri sendi, pegal, serta kekhawatiran jelang persalinan.
Dari productivity bangsa kita. Nah,
The way to mitigate that is.
Di posisi 3670 sampai 3850.
Dan namanya skincare tersebut juga tentunya tidak berarti oh skincare Korea itu cocok untuk orang Korea.